Karnaval deklarasi kampanye damai pemilu serentak 2019 sukses mencuri perhatian masyarakat dengan penggunaan baju adat yang digunakan.
Di mana ada para peserta, elit politik hingga paslon capres-cawapres yang menggunakannya.
Benar sekali, calon Presiden Joko Widodo tampak menggunakan pakaian adat Bali.
Sementara Cawapres Ma'ruf Amin tetap menggunakan jas dan juga bersarung.
Tidak hanya Jokowi dan juga Ma'ruf Amin, Capres Prabowo tampak menggunakan baju khas Jawa Surjan.
Dan Cawapres Sandiaga menggunakan baju khas Betawi dengan warna serupa dengan Prabowo.
Selain kedua paslon, Ketua Umum P3 yang ikut pawai karnaval kampanye damai datang dengan custom karakter Mahabharata Gatot Kaca.
Nah, ini tadi yang dilihat sama Hanum ya, senang sekali Hanum melihatnya ya.
Tapi sepertinya kalau disebut Betawi.
Kurang tepat sih, Iqbal, karena kainnya ini kan motifnya Jawa ya sepertinya ya.
Dan blangkonnya ini kan blangkon khas Jawa Tengah begitu.
Mungkin ini perpaduan. Jadi menunjukkan.
Dan oke, saat ini kita akan bergabung kembali ke Monas, Iqbal. Iya.